Sebuah kren pengangkut beton proyek double double track atau DDT di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu pagi ambruk.
Akibatnya dua orang pekerja tewas di tempat, dua orang pekerja lainnya meninggal di rumah sakit, sementara sejumlah pekerja lainnya mengalami luka-luka.
Dua orang pekerja tewas ketika usai tertimpa beton proyek DDT di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Beton proyek double double track ini roboh lantaran kren pengangkut beton ambruk.
Selain menewaskan dua orang pekerja, sejumlah pekerja lainnya mengalami luka serius dan harus dilarikan ke Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Menurut Ketua RW setempat, ambruknya kren pengangkut beton tersebut sempat membuat warga sekitar panik.
Hingga kini pihak proyek pengerjaan double double track belum berkenan memberikan keterangan.
Sementara kasus kecelakaan kerja ini masih ditangani pihak kepolisian sektor Jatinegara.
Kami dengar suara gaduh.
Gedebung begitu kayak besar, kemungkinan ada proyek yang ini bermasalah.
Ternyata ini apa steger dari ini rubuh.
Ini menimpa berapa orang?
Yang kami lihat ini ada dua orang meninggal.
Tapi tadi ada 3, 4, 5 orang sudah dievakuasi.
Kemungkinan luka berat.
Ya panik lah, semua warga pada keluar.
Semua warga pada keluar.
Karena berdekatan dengan perkampungan penduduk.
Seorang pekerja proyek yang selamat dalam peristiwa kecelakaan kerja.
Proyek kereta double double track.
Di Jalan Matraman Raya Jatinegara, Jakarta Timur.
Dievakuasi oleh pekerja proyek lainnya.
Pekerja yang tidak diketahui namanya itu.
Syok berat dan harus dijemput rekannya dari atas lokasi proyek.
Kecelakaan ini terjadi saat krain pengangkut beton ambruk.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga sekitar.
Karena kerasnya suara blok beton yang jatuh.
Dua pekerja tewas di tempat.
Dua lainnya meninggal di rumah sakit.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro.
Yang saat ini berada di lokasi kejadian.
Mutia, bagaimana dengan kondisi saat ini di lokasi kejadian?
Apakah proses evakuasi masih berlangsung?
Baik Yuda, betul saat ini saya sedang berada di belakang saya.
Ini adalah lokasi atau tempat kejadian perkara untuk insiden kecelakaan kerja yang terjadi pada subuh tadi.
Kecelakaan kerja terjadi pada pukul 5 lewat 15 tadi.
Jika Anda bertanya tentang evakuasi, evakuasi telah dilaksanakan tadi seperti laporan Anda sebelumnya.
Untuk dalam insiden kecelakaan kerja ini total ada 5 korban.
Korban meninggal dengan inisial dua orang berinisial J, JS dan juga DP.
Dua orang meninggal seketika di tempat kejadian perkara.
Dan dua orang lainnya meninggal ketika sudah dilarikan ke rumah sakit di RS Hermina.
Dan juga RS Premier Jatinegara.
Di belakang saya ini saya akan ajak Anda untuk melihat sedikit.
Ini adalah lokasi tepatnya di mana kejadian atau kronologis terjadi.
Ini adalah bantalan rel yang bergeser begitu atau menyebabkan ambruk untuk tiang penyangga dan juga bantalannya.
Ini kronologisnya diperkirakan ketika sudah berada di atas dudukan rel ini, bantalan rel ini, dan diangkat menggunakan alat berat jenis kren begitu.
Dudukannya tidak pas, diperkirakan tidak pas.
Sehingga bantaran relnya jatuh dan menimpa korban.
Total ada 5 korban yang sedang saat itu, 5 pekerja yang saat itu sedang berjaga dan juga bertugas saat pukul 5 subuh tadi.
Dan Yuda, bisa saya sampaikan untuk evakuasi sudah berjalan.
Olah TKP pun telah berjalan pula dipimpin oleh Kapolsek Jatinegara.
barang buktinya antara lain ada sepatu proyek helm proyek rompi proyek dan juga ktp seluruh korban yang semuanya telah dibawa ke tkp
barang buktinya antara lain ada sepatu proyek helm proyek rompi proyek dan juga ktp seluruh korban yang semuanya telah dibawa ke tkp

Termasuk juga potongan jenazah yang kini telah dibawa untuk otopsi langsung di RS Polri.

Dan untuk mengetahui kronologis kejadian bukan cuma di olah TKP saja, di lokasi TKP saja maksud saya, namun berdasarkan juga pandangan warga yang berada di Kelurahan Kampung Melayu, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur ini.
Saya sudah berada di pemukiman warga untuk melihat lebih jelas dan saya juga bersama dengan salah satu warga yang melihat atau mendengar langsung kejadian pada subuh tadi dengan Mas Moko.
Selamat siang, Mas Moko.
Mas Moko, boleh diceritakan untuk kronologis dari pandangan Anda sebagai warga yang di depan langsung pemukimannya, Mas. Seperti apa kronologisnya?
Oh ya, itu kejadian berlangsung pada pukul 5.15 tepatnya.
Posisi waktu itu sih nggak hujan, jadi kayak rada gerimis, gerimis kecil, itu suara gemuruh banget di saat itu.
Terus saat itu saya posisi masih berjaga lagi sama anak saya. Mendengar kejadian itu saya langsung buka pintu. Kebetulan kan berada di belakang rumah saya.
Jadi saya ngeliat langsung dari awal muasalnya gimana. Dalam kejadian itu sih ada satu pekerja yang berusaha menyelamatkan diri.
Satu pekerja yang berusaha menyelamatkan diri.
Di atas dia berteriak minta tolong sembari ya histeris mungkin ya.
Terus kejadian itu sekitar jam 5.30 baru teman-teman yang jatuh itu dievakuasi.
Itu yang saya lihat sih ada dua korban, yang satu masih bernyawa, yang satu udah meninggal kemungkinan.
Dievakuasi di bagian sini sama teman-teman pekerja yang lain.
Sekitar jam 6 kurang 15-an mungkin baru dievakuasi ke arah sana, mungkin yang lebih aman dari kejadiannya.
Mas Moko sendiri yang bermukim di sini ya Mas ya, melihat pengerjaan proyek ini sudah berapa lama, Mas?
Waduh, itu udah lumayan lama sih, dari udah berbulan-bulan kalau nggak salah ya. Iya.
Iya, 2017 tepatnya.
kalau semalem ini kayaknya dua puluh empat
Soalnya dari malam kita tidur aja masih ada pekerjaan proyeknya juga.
Apalagi Mas, selain tadi yang Mas jelaskan secara detail begitu ya saat pukul 5.15 tadi.
Selain bantalan rel, mungkin yang jatuh alat-alatnya begitu apa saja kira-kira, Mas?
Kalau tadi kan Mas mendeskripsikan korbannya sendiri berteriak minta tolong begitu dan lalu dievakuasi begitu.
Kalau untuk alatnya sendiri Mas, alat beratnya, kerennya.
Mungkin Mas lihat licin karena hujan, terserok atau bagaimana untuk alat-alatnya?
Kalau yang pasti untuk alat-alatnya sih posisi yang jatuh kayak model besi nih, besi material besi yang dari atas ini jatuh.
Terus kayak semacam ada air kenceng banget dari sini, plak langsung jatuh ke sana.
terus untuk material alat alat beratnya sendiri sih saya lihat nggak ada yang jatuh paling cuma miring seperti ini
terus kalau ada air air yang jatuh paling mungkin ada yang jatuh

jadi kalau ada air air yang jatuh paling mungkin ada yang jatuh
Ya, kami mohon maaf informasi secara langsung dari Mutia dari lokasi kejadian jatuhnya kren terganggu.
Kita tetap beralih ke informasi seputar jatuhnya kren.
Kren pengangkut beton proyek double double track DDT di Jalan Matraman Raya, Jatinegara, Jakarta Timur.
Minggu pagi ambruk.
Dua pekerja tewas di lokasi dan dua lainnya meninggal dunia di rumah sakit.
sementara sejumlah pekerja lainnya yang meninggal dunia di rumah sakit

Untuk mengetahui perkembangan terkini korban dari rumah sakit.
Sudah ada koresponden Ruli Kurniawan di Rumah Sakit Hermina, Jakarta.
Ruli, berapa banyak korban yang dirawat di rumah sakit Hermina?
Di mana Anda melaporkan saat ini.
Lalu bagaimana dengan kondisi terkini korban?
Ya, selamat siang Yuda.
Dan memang di Rumah Sakit Pertamina sendiri kira-kira sekitar 10 menit yang lalu.
Baru saja satu orang jenazah pekerja yang tewas dalam kecelakaan.
Runtuhnya kren di proyek di wilayah Matraman ini.
Sudah dibawa ke Rumah Sakit Polri Jakarta.
Dan memang dari keterangan pihak kepolisian.
Total ada 5 pekerja menjadi korban.
Di mana dua di antaranya tewas di lokasi kejadian.
Di mana dua lainnya tewas ketika berada di rumah sakit.
yaitu di rumah sakit premier jatinegara

Dan juga di Rumah Sakit Hermina Jatinegara.
Dari pihak Hermina Jakarta sendiri.
Mengatakan bahwa sudah ada tadi.
Didatangi oleh dua ambulan dari Rumah Sakit Polri.
Yang di mana satu ambulan membawa.
Yang diduga satu ambulan membawa dua korban tewas di lokasi kejadian.
Sementara satu ambulan lainnya adalah berisi korban tewas.
Yang diambil ataupun dibawa dari Rumah Sakit Prima Jatinegara.
Dan juga akhirnya membawa juga satu orang jenazah lain.
Yang dari Rumah Sakit Hermina untuk dibawa keempat-empatnya ke RS Polri Jakarta.
hingga saat ini memang belum ada juga keterangan di pihak kepolisian
Di manakah satu orang lagi korban luka-luka.
Akibat kejadian tersebut dirawat.
Apakah ada di Rumah Sakit Premier maupun di Rumah Sakit Hermina.
Namun di Hermawan mengatakan bahwa.
Mereka juga tidak tahu apakah ada korban luka-luka yang dibawa ke rumah sakit Hermina.
Atau di Rumah Sakit Premier Jatinegara ini.
Namun hingga saat ini belum ada keterangan dari pihak kepolisian.
Bagaimana nantinya santunan yang akan diberikan kepada ahli waris.
Dari keempat korban jiwa tersebut.
Maupun juga keterangan dari BPJS.
Ketenagakerjaan terkait dengan santunan yang akan mereka terima nanti.
Dan juga belum ada keterangan di pihak kepolisian.
Apakah nanti akan memanggil kontraktor dari proyek ini.
Yaitu kontraktor dari PT Hutama Karya Mitra.
Akan diperiksa seperti apa.
Namun yang jelas keempat korban tewas sudah dibawa ke RS Polri.
Untuk menjalani pemeriksaan ataupun otopsi selanjutnya.
Berarti saat ini sudah tidak ada lagi korban meninggal.
Yang masih berada di kamar mayat Rumah Sakit Hermina.
Sementara satu lagi korban yang dirawat.
Kondisinya masih simpang siur.
Apakah memang dirawat di Hermina ataukah di rumah sakit lain, Ruli?
Ya, memang belum ada informasi lebih lanjut, Yuda.
Mengenai korban luka-luka.
Apakah memang dirawat di RS Hermina.
Ataupun di Premier atau di rumah sakit yang lain.
Atau memang sudah dibawa pulang oleh pihak keluarga seperti itu.
Namun yang jelas seperti yang saya katakan tadi,
Memang keempat jenazah korban kecelakaan.
Atau jatuhnya kren ini.
Sudah dilarikan semuanya ke Rumah Sakit Polri Jakarta.
Tidak ada lagi yang dirawat.
Ataupun sedang diperiksa ataupun sedang diotopsi.
Oleh baik dari Rumah Sakit Premier.
Ataupun Rumah Sakit Hermina Jatinegara ini.
Baik, Ruli, terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali, Ruli.
Informasi dari kecelakaan jatuhnya kren proyek double double track.
Akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.